Orang saya lagi melaporkan presidennya, insya Allah.
Berkasnya sudah selesai, ya, saya sedang melihat waktu yang baik.
Dan sambil saya sedang menjelaskan juga kepada teman-teman kader-kader yang banyak menanyakan kepada saya.
Saya bilang bahwa maksud saya ini adalah untuk memperbaiki partai.
Supaya orang yang nggak mengerti hukum nih jangan mimpin partai kita gitu loh.
Saya ingin yang memimpin partai ini orang yang agak canggih berpikirnya.
Mengerti hukum, sehingga dia tidak menjebak partai kepada kesalahan-kesalahan bertubi-tubi yang membuat partai itu rusak gitu.
Dan partai itu menjadi kehilangan penggemar gitu.
Nah, ini yang saya mau laporkan gitu.
Dan saya kira saya berusaha lah 1-2 hari inilah waktunya.
Karena saya lagi mencari waktu yang terbaik untuk datang ke.
Saya akan datang sendiri ke Mabes Polri untuk melaporkan.
1-2 hari inilah ya.
Tapi berkas sudah beres semua.
Mana berani? Nggak ada.
Jadi sejak saya dipecat tuh ngundang ke fraksi udah enggak.
Undang ke DPP. Nggak.
Buka puasa aja enggak.
Bahkan dia ngelarang kader ketemu saya.
Di grup WA kalau ada yang membela saya dipanggil.
Bohong kalau dia bilang nggak ada.
Itu di Maluku Utara itu ada 52 orang gara-gara datang hadir ke acara sosialisasi ini.
Ketahuan 52 orang dipecat sama dia.
Sampai kemudian dilaporkan ke Ketua Majelis Syuro.
Akhirnya Ketua Majelis Syuro minta orang itu diaktifkan lagi.
Dan itu banyak di mana-mana.
Jadi ini bukan cara memimpin partai yang benar.
Ini cara ngerusak partai yang benar.
Ya terus masa yang salah?

Yang benar yang minta maaf.
Logika apa yang mau kita introduksi kepada negara?
Orang udah dibenerin oleh pengadilan, ya.
Dia udah disalahkan oleh pengadilan.
Bahkan pengadilan meminta supaya dia nggak berbuat macam-macam.
Kembalikan dia sebagai kader.
Kembalikan dia sebagai anggota DPR.
Kembalikan dia sebagai pimpinan DPR.
Tiap hari bikin gangguan.
Maksa fraksi supaya nulis surat.
Suruh ganti, suruh ganti.
Loh, kan ada putusan pengadilan.
Di tangan Tuan Sohibul Iman ini.
Partai ini jadi nampak kerdil gitu.
Makanya nggak kunjung bangkit. Ya.
Makin hari makin kelihatan merosot gitu.
Dan kebanggaan kader pun akhirnya merosot.
Nah, orang seperti ini menurut saya jangan ada di situ.
Maka saya akan cabut itu.
Laporan kalau dia mengundurkan diri.
Bagus dia mengundurkan diri.
Nanti ada orang baru yang lebih segar.
Yang lebih ngerti persoalan tuh.
Ya, saya mengusulkan ketua fraksi PKS itu.
Jadi presiden PKS lebih oke itu saya lihat.
Orangnya lebih humanis.
Ya wartawan juga senang kan sama dia kan.
Kemarin ngasih kejutan kue katanya saya dengar gitu.
Memang orangnya enak diajak ngomong.
Nggak ada mutlak-mutlakan.
Bersahabat dari hati ke hati.
Mana ada orang.
Ya, saya sekali lagi ulang ya.
Saya ini ya, istilahnya ikut kaderisasi itu kan.
Sebelum ada partai pun saya udah ikut kaderisasi.
Nggak pernah punya masalah sekalipun.
Nggak pernah dihukum sekalipun.
Nggak pernah ada cacat lah.
Nggak pernah mencuri uang partai.
Nggak pernah berutang sama partai.
Bahkan di dalam persidangan salah seorang saksi mengatakan.
Saya ini sering membiayai sendiri kegiatan-kegiatan partai.
Orang yang nggak pernah salah seperti ini.
Tiba-tiba dicabut status keparteannya.
Setelah puluhan tahun kita di dalam.
Dalam tempo cuma 5, 6 pekan lah gitu.
Ini kan bagaimana ya?
Kalau Anda orang lama seperti saya aja.
Anda nggak bisa selesaikan, ya kan?
Lalu kemudian dicabut seluruh.
Bagaimana orang baru mau datang ke partai ini?
Jadi orang tuh nggak berani masuk PKS. Saya.
Saya nggak berani gue masuk PKS.
Lu aja yang udah lama di situ dicopotnya gampang banget.
Dicopotnya itu dari seluruh status keanggotaan.
Coba bayangkan Anda lihat Golkar kan berantem itu.
Bahkan bikin partai baru tuh.
Klub Ancol masuk lagi ke Golkar sekarang.
Orang-orang yang ngeritik pimpinan partai diterima lagi.
Itu cara kita mengelola partai.
Orang itu dipecat.
Kemudian nggak boleh dideketin.
Nggak diundang lagi.
Nggak dianggap ada lagi kan.
Bahaya betul ini.
Mentalitas seperti ini dipelihara gitu loh.
Di alam demokrasi.
Siapa yang mau bersama PKS?
Siapa yang mau jadi kader kalau kayak begini?
Apalagi orang baru.
Nah, itu yang menurut saya.
Orang ini udah nggak bener gitu loh.
Maka saya menyelesaikannya pakai perdata dulu.
Saya tuntut aja.
Tuntut uang pun saya mau kasih ke kader.
Karena kader yang menjadi korban dari kelakuannya Sohibul Iman.
Saya tuntut uang itu karena saya mau kasih ke kader.
Keperdataan dia nggak hargai.
Maka saya melangkah ke arah pidana.
Sesekali ada orang yang bertanggung jawab di depan hukum.
Sampai dia dipenjara karena dia melakukan abuse of power.
Layak untuk kita lihat gitu loh.
Saya kira kader-kader banyak yang mendukung saya.
Supaya orang juga kalau mimpin partai ini harus betul-betul.
Hatinya baik gitu loh.
Kalau hatinya nggak baik ya.
Itu yang terjadi sekarang saya kira.